Informasi berikutnya, kebakaran kawasan Bromo Tengger Semeru.
Akibat percikan api dari flare foto prewedding.
Menyebabkan ekosistem flora yang dilindungi rusak.
Lutung Jawa dan elang Jawa dipastikan juga menjauh dari kebakaran.
Pada Minggu sore nampak kebakaran lahan dan hutan.
Area kawasan Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Meluas ke wilayah Malang.
Api dengan cepat membakar tanaman yang sebagian besar masih hijau.
Kuatnya tiupan angin ditambah cuaca panas membuat api terus menjalar.
Api akibat flare saat foto prewedding terus meluas.
Hingga ke Lembah Watangan, Kabupaten Malang.
Seperti diketahui, awal terjadinya kebakaran berada di sekitar tugu.
Bukit Teletabis yang masuk wilayah Kabupaten Probolinggo.
Akibat kebakaran hutan ini dipastikan ekosistem flora khas Bromo rusak.
Seperti bunga edelweiss, anggrek tosari, dan rumput malelo.
Begitu juga dengan fauna, lutung Jawa dan elang Jawa dipastikan menjauh dari kebakaran.
Demi fokus pada proses pemadaman dan keselamatan pengunjung.
Hingga saat ini Balai Besar Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Masih menutup semua pintu masuk ke kaldera Bromo.
Kalau savana ini kan habitat beberapa flora fauna ya, antara.
Jadi nanti setelah pemadaman selesai.
Baru kita identifikasi.